Setelah direbus, teripang bisa diasap atau dijemur di bawah terik matahari untuk proses pengawetan.
Tapi ngomongin ini selama pandemi ini kayaknya lu TikTok lu lihai juga ya Der ya?
Itu bener-bener jarang sih menurut aku sih.